Nah, ini bagi Anda perempuan yang takut menghadapi percobaan pemerkosaan atau pelecehan seksual.
Ada bela diri yang dapat melindungi Anda dari kejahatan tersebut.
Bela diri ini tidak hanya santai, tetapi juga mudah diingat.
Hanya beberapa minggu, Anda dijamin dapat menguasai bela diri ini.
Beneran, jatuh beneran. Jadi saya itu mewakili sosok perempuan yang selama ini menjadi korban kekerasan, bahkan korban pemerkosaan.
Kurang lebih seperti ini posisi saya perempuan dibanting laki-laki.
Dan Anda bisa bayangkan, posisi ini sebenarnya bisa dibalik, perempuan yang bisa membanting laki-laki.
Ini semua bisa dipelajari dari Hapkido.
Pak, untuk pembalasan saya.
Hapkido merupakan teknik bela diri.
Asal Korea, hampir menyerupai dengan taekwondo.
Namun bela diri ini menambah teknik kuncian, bantingan, dan juga peralatan.
Pedang dan ruyung misalnya, seperti yang bisa digunakan oleh Bruce Lee.
Nah, untuk wanita tidak harus dia selalu melakukan gerakan tendangan.
Karena mungkin ada wanita yang mempunyai gerakan terbatas karena pakaiannya.
Hapkido menjadi satu solusi.
Dengan teknik kuncian tangan itu akan
Sangat praktis untuk dia bisa melakukan pembelaan diri.
Pelatih atau biasa disebut dengan Sabemin mengajari saya teknik-teknik dasar Hapkido untuk perempuan yang bisa dimanfaatkan untuk membela diri.
Ada tiga teknik dasar di Hapkido yang bisa dilakukan dengan latihan dengan cepat, yaitu yang pertama pegi.
Contohnya seperti ini. Misalnya, oke. Oke. Ya.
Oke, itu satu ya Pak.
Yang kedua, Ciki. Ciki.
Kena nadi ya, Pak, ya?
Ya, Nadinya, langsung pukul leher. Iya, langsung ya. Oke.
Juga Kyoki.
Jadi begitu diserang satu. Hop.
Aduh, sakit, sakit, Pak, sakit, Pak. Oke, Pak.
Sekarang saya coba praktekkan ya Pak ya.
Yang teknik pertama Peggy misalnya Pak ya. Oke.
Gini, jadi kalau yang saya rasakan memang tidak membutuhkan effort besar ya Pak ya.
Tapi bisa langsung menyerang seperti itu.
jadi kata pem pakai roket
Pakai rok itu bisa ya Pak ya?
Oke, sekali lagi, Pak.
Sudah sekitar 2 tahun bela diri ini populer di Indonesia.
Hapkido bisa dipelajari dengan cepat dan mudah.
Melalui komunitas yang biasa berlatih di tempat latihan.
Yang biasa disebut dengan dojang.
Untuk perempuan tanpa kemampuan dasar bela diri,
Paling lama membutuhkan 6 bulan.
Hingga bisa memiliki kemampuan refleks menjatuhkan lawan.
Ketika mendapat serangan.
Di Surabaya, latihan dilakukan di kawasan Dukuh Kupang Barat.
Kali seminggu.
Hapkido juga ada di 22 kota besar di Indonesia.
Saya baru 1 jam latihan.
Namun hitungannya bisa lah menguasai teknik dasarnya.
Namun bukan itu yang terpenting.
Yang terpenting adalah intensitas latihan.
Karena semakin sering latihan.
Kita bisa menguasai dan tertanam di alam bawah sadar.
Sehingga siapa tahu ada serangan mendadak.
Itu kita bisa langsung refleks membela diri.
Wida Subianto, Surabaya.